Hari ini, hari terakhir, periode pertama tax amnesty.
Dimanfaatkan sejumlah wajib pajak pribadi dan lembaga untuk melaporkan pajak.
Beberapa pengusaha dan tokoh datang ke kantor pelayanan pajak.
Datang dalam waktu yang hampir bersamaan.
Yusuf Mansur dan Direktur PT Indofood Sukses Makmur Tbk.
Franciscus Welirang mendatangi kantor pelayanan Direktorat Jenderal Pajak.
Wajib pajak besar 4 untuk mengikuti program tax amnesty.
Kedatangan Franky juga mewakili iparnya Anthony Salim.
Yang ikut mendeklarasikan hartanya secara pribadi maupun badan usaha.
Franky mengatakan kedatangannya untuk mengikuti tax amnesty adalah upaya.
Untuk membangun rasa saling percaya antara pemerintah dan pengusaha.
Dirinya juga berharap pelayanan pajak di Indonesia tumbuh semakin positif dan lebih baik.